Bento atau obento adalah istilah dalam bahasa Jepang untuk makanan bekal berupa nasi, berikut lauk pauk dalam kemasan praktis.
Tidak hanya rasanya yang lezat, bento juga biasanya dihias dan ditata sedemikian rupa agar menarik untuk dimakan.
Seperti karya seorang ibu rumah tangga Tomomi Maruo ini, Tomomi memiliki keahlian dalam membuat karaben atau karakter bento.
Seperti namanya, karakter bento adalah ragam jenis bento yang dibuat seperti sebuah karakter.
Seperti karakter kartun Minions, si Panda Po yang lucu dari film Kung Fu Panda.
Bahkan Tomomi juga dapat membuat.
Bento menyerupai tokoh terkenal seperti Michael Jackson dan Barack Obama.
tomomi juga kerap mengadakan kursus bagaimana cara membuat karaben

Ia membagikan beragam tutorial karakter bento melalui akun YouTube-nya, Obento for Kids.
Wah, saking bagusnya jadi sayang ya untuk dimakan.